Tangkapin tuh ikan-ikan gue. Kalau lu kagak mau ganti.
Sabar kali, Pak. Ah.
Itu dekat kaki, dekat kaki.
Apa? Udah, diam aja.
Ampun, ampun, ampun.
Mana nih gua?
Dasar bocah gemblung.
Tarsan cantik itu adalah pemilik peta Gua Batu.
Sepertinya dia dibesarkan oleh monyet-monyet itu.
Diperkirakan usianya sekitar 17 tahun.
Sama seperti usia anak ketua yang waktu itu lahir di sungai.
Apa itu benar?
Sekarang dia ada di mana?
Sekarang Tarsan cantik itu ikut ke kota.
Bersama anak yang bernama Revi dan Erva.
Apa benar itu kamu, anakku?
Kamu tinggalkan aku.
Demi anak kita.
Juga demi tanaman ini.
Berarti setelah terbawa arus sungai, anakku ditemukan dan dibesarkan oleh para monyet di hutan.
Ketua, apa kita harus menculik Tarsan cantik itu? Lalu kita bawa ke hutan lagi?
Tidak. Jangan dulu. Kita di sini saja dulu. Sambil mencari suamiku, Mas Fauzi.
Nanti biarlah anakku pelan-pelan akan tahu kalau aku ini ibunya.
Ketua, Fauzi mungkin sekarang masih dalam tahanan Adiguna Farmasi.
Dan kedua tahanan kita yang dari gua sekarang udah kita lepaskan untuk mengantar tanaman yang palsu ke kota.
Jadi benar, orang-orang perusahaan itu yang telah menculik Fauzi.
Karena hanya orang-orang itu yang dari dulu mengejar Fauzi.
Makanya jangan macem-macem sama kita-kita.
Ya, ayo cepetan bersihin. Ya.
Yaudah, sekarang kita ke pasar yuk. Om.
Sampai dulu lah, aku tak ngawasi bocah-bocah gemblung iki.
Macam-macam karo sing jenenge Omir.
Komir saiki dadi serep kebun binatang.
Nih, kalau bawa delman, jangan kayak tadi. Tadi itu kenceng banget.
Pelan-pelan aja, ya.
Nih, kayak gini nih.
Kamu benar-benar hebat.
Ya Pak, terima kasih, matur suwun Pak.
Ayo cepat, saya bersih.
Makasih ya, Bang.
Enggak. Hari ini kita nggak beli.
Tarzan, picang, kita beli picang.
Iya. Kita mau beli buah.
Cepetan, Tarzan.
Ya begitu yang punya.
Lah, dibawa ke mana tuh?
perlu ngomong gue jangan dibawa kabur
ada tak tous
Gerobak gue.

Bisa kayak gitu? Duh, Tarsan, ada apa lagi sih ini?
Abis dah, ikan gua pada tumpah semua. Rugi deh gua. Iya, maaf, maaf ya Pak. Dia itu sebenarnya enggak tega.
Aja Pak ngeliat ikan dikurung toples gitu. Tapi itu kan dagangan gua. Lu harus ganti, lu harus ganti. Oh iya.
Iya. Tenang, tenang, Papa, tenang. Dompet gue, lo bodoh. Cepat. Oh iya, duit gue kan udah kepake.
Buat bayar delman. Aduh, sekarang gimana nih? Bentar ya, Pak ya. Bentar.
Apa? Udah, diam aja. Ini kan Ref.
Semua gara-gara Cewek Tarzan. Susah kita. Ya wajar lah dia belum tahu apa-apa.
Juga kali. Udah tangkap aja lah. No, no, no, no, no, no, no. Tuh.
Tuh. Itu deket kaki lo tuh. Cepetan. Ah, bikin rugi gua nih pada nih.
Mahal banget ya Bang jualannya.

Ambil-ambil aja. Bayar dulu.

Sampai jumpa.